Informasi pilihan berikutnya, saudara, selebgram berfoto di jalan rusak.
Seorang selebgram melakukan aksi mandi lumpur di jalan rusak.
Yang menghubungkan sejumlah kecamatan di Lampung Selatan.
Kasus ini menjadi viral setelah ia mengunggahnya di media sosial.
Umu Hani memposting foto dan video dirinya duduk dan tiduran di kubangan jalan rusak.
Dengan membawa kertas bertuliskan ungkapan keresahan masyarakat.
Kondisi jalan poros yang menghubungkan dua kecamatan ini memang sangat memprihatinkan.
Jalan yang menghubungkan 5 desa ini berlubang dengan lebar 1 hingga 2 meter.
Dengan kedalaman hingga 20 cm tersebar di sepanjang jalan.
Para pengendara harus ekstra hati-hati saat melintas.
Kendaraan juga ya cepat rusak, di ban.
Ya kalau hujan kan licin, yang mater-mater di ban kan cepat tipis.
Ini kan masih mending kalau udah diuruk. Kemarin-kemarin itu.
Setelah viral, pemerintah Kabupaten Lampung Selatan
Mulai menutup beberapa titik lubang dengan batu dan tanah sebagai langkah awal perbaikan.
Namun warga berharap ada solusi yang tepat dan cepat.
Untuk memperbaiki jalan rusak ini.
Teguh Khalid Syah, Kompas TV, Lampung Selatan, Lampung.